Takut sama kenyataan, takut sama kehidupan di luar kamar kos.
Ya ngapain lagi kan hidup gitu.
Berdasarkan data WHO,
Sebanyak 800 ribu orang meninggal karena bunuh diri setiap tahunnya.
Ini setara dengan satu orang meninggal setiap 40 detik.
Survei Our World in Data menyatakan,
Tahun 2017, angka bunuh diri di Indonesia berada di angka 3,07 orang per 100 ribu penduduk.
Dengan total penduduk Indonesia 262 juta jiwa di tahun 2017.
Maka terdapat 8.043 orang meninggal karena bunuh diri.
Dinda, seorang penyintas percobaan bunuh diri berumur 21 tahun ini.
Hal itu dilakukan ketika ia berkuliah di luar kota, jauh dari keluarga.
Ia telah melakukan percobaan bunuh diri hingga 3 kali.
Gue mulai punya masalah dengan mental health itu tahun 2017.
Jadi kayaknya itu semua bermulanya karena gue masuk fakultas yang gak gue senengin.
Terus kayak ada masalah juga di organisasi. Kayak.
Satu organisasi itu ada yang nggak klop, ada konflik terus.
Nilai semester 1, 1, 2 gitu kan masih lumayan bagus saya.
Masih pasti dapat 3,91 untuk semester
Terus semester 2 agak down dikit, 3,5.
1,75, terus yang kayak lama-lama makin turun, makin turun sampai drop banget di 1,75.
Jatuhnya jadi nggak pengen bersosialisasi, nggak pengen masuk kampus apa segala macam. Dan
Pengasingan dirinya itu tuh.
Bikin gue berpikir hal-hal yang buruk gitu loh.
Hal-hal yang tidak seharusnya gue pikirkan.
Dan akhirnya tahun 2017, di tahun yang sama.
Gue pikir untuk, oh ya udah deh, mau suicide aja gitu loh.
Ya ngapain lagi kan hidup gitu istilahnya.
Nyokap bokap juga udah divorce.
Dan pas itu juga nggak ada temen yang satu.
Apa ya, temen yang bisa gue curhatin juga.
Karena mereka lumayan apa ya?
Masih uneducated lah masalah mental health.
Jadi semuanya ya gue pendem aja gitu loh.
Cuma bisa nulis diary aja sih misalnya gitu.
Akhirnya attempt suicide yang kedua gitu loh.
Udah mulai jatuh mental health-nya.
Perubahan di tubuh tuh kayak itu apa.
Kurus, hilang berat badan tuh dalam satu bulan tuh bisa kayak sampai 5 kilo segala macam.
Nggak enak badan terus setiap hari dan kelihatan tirus.
Dan dulu sampai fisiknya jatuhnya selalu kena GERD.
Atau enggak padahal nggak makan yang aneh-aneh.
Tapi suka diare gitu.
Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya.
Untuk Indonesia Raya.
Bahkan di lagu Indonesia Raya saja,
Bangun, sehatkan dulu jiwanya, baru badannya.
Tapi pada kenyataannya berdasarkan data Riskesdas 2018 di Indonesia,
Psikolog Cassandra Putranto mengatakan,
Gejala depresi dapat dikenali mulai dari hilangnya minat melakukan suatu hal,
Hingga tidak bahagia dengan apa pun yang terjadi.
Situasi yang sama terjadi pada dua orang yang berbeda.
Persepsinya bisa beda.
Karena di dalam profil psikologis tersebut,
Ada aspek-aspek satu, kematangan.
Emosional, kecerdasan intelektual, kecerdasan emosional, kecerdasan sosial.
Kemudian ketangguhan, ada lagi daya lenting.
Artinya menerima kesulitan lalu kemudian bisa bangkit.
Nah, kalau misalnya kita katakan, oh ini karena lemah mental.
Atau karena pribadinya lemah gitu ya.
Itu berarti kita melakukan labeling ya dan judging gitu.
Padahal sebenarnya mereka adalah orang-orang yang sedang mengalami masalah.
Berada di dalam kondisi fisik dan mental yang sedang turun.
Siapa pun, sekuat-kuat apa pun, pasti pernah ada naik dan turun gitu kan.
Nah, kenyataannya adalah persoalannya.
Apakah pada saat dia turun itu ada yang bantu atau tidak bantu.
Hal yang harus dilakukan untuk mencegah.
Adalah deteksi dini dari orang sekitar.
Kita berikan kasih sayang dengan bentuk yang terkecil.
Misalnya tersenyum, ikut komunitas yang bisa membantu seperti Into the Light.
Bahkan, kini psikolog pun sudah ada di puskesmas.
Yang paling mudah adalah mereka mungkin bisa masuk ke komunitas.
Apalagi komunitas ini ternyata misalnya bisa diakses dengan aplikasi.
Bahwa sekarang dokter dan psikolog pun bisa masuk ke dalam aplikasi.
Aplikasi.
Keluarga juga memegang peran penting dalam penanganan depresi.
Itu mulai dari ajakan mama yang pulang dulu.
Itu yang bikin bikin apa ya, ngerasa aman lagi sih.
Dan satu keluarga juga shock.
Ternyata aku kayak gini orangnya, ternyata kamu kayak gini gitu.
Coba kalau ngomong, mungkin kita bisa kayak mencegah hal ini semua terjadi.
Jadi kayak acceptance mereka ke gue yang istilahnya pas udah bobrok ya.
Bikin confidence gue balik gitu loh. Ku buka album.
Biru penuh debu dan usang. Ku pandangi semua gambar diri kecil bersih belum ternoda.
Pikirku pun melayang. Dahulu penuh kasih.
Teringat semua cerita orang.
Sandra Insanasari, Himawan Amri, Jakarta.